Belasan ibu dan wanita karir Selasa siang mengikuti program manajemen keluarga berencana atau KB.
Yang dipelopori grup andalan di sebuah hotel Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain dialog edukasi program hamil, para peserta juga dikenalkan produk andalan baru.
Pil KBFE sebagai kontrasepsi minim efek samping sekaligus mencegah anemia lantaran penuh dengan zat besi.
Dialog kesehatan hingga program keluarga yang digawangi dokter ahli kandungan.
Serta praktisi produk KB berlangsung di aula salah satu hotel kawasan Gunung Geulis,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Dialog diikuti oleh belasan kaum ibu hingga wanita karir yang penasaran memburu stimultan jenis kontrasepsi hand.
Selain mengulas seputar stigma efek samping obat KB,
Para mentor juga mengedukasi peserta dengan metode KB yang efisien.
Bahkan dari rekomendasi kajian DKT, pil KB andalan FE dinilai sebagai solusi paling efektif.
Dalam metode penundaan hamil dibanding produk.
Lainnya.
Pasalnya, kandungan zat besi dalam pil ini diyakini mampu mengantisipasi risiko penyakit anemia saat jadwal menstruasi.
Sekaligus alat kontrasepsi yang aman dengan efek samping minim.
Banyak yang terkadang tuh masih bingung mau pakai alat kontrasepsi apa. Sementara di saat kita sudah menikah dan punya anak, itu punya apa ya, punya perencanaan untuk kapan kita mau punya anak, itu tuh penting banget untuk dilakukan.
Satu, supaya kita bisa memberikan kualitas terbaik dalam hal kasih sayang.
Dan tentunya jarak usia yang pas itu kan juga sebenarnya penting banget.
Jadi saat ini, yang siang ini kita bawakan ini adalah pil KB andalannya.
Oke, kelebihannya dengan perbedaannya dengan pil KB yang lain karena ada kandungan zat besi.
Jadi zat besi itu kalau tadi disampaikan pada saat acara di pil KB Andalan FE ada 28 pil.
Kalau misalnya side effect dari pil KB, biasanya sih ya untuk awal-awal pengguna yang pertama kali ya.
kan dia mengandung hormon
efek sampingnya bisa seperti kayak pusing muak menek
ada yang seperti itu

Enek, ada yang seperti itu, tapi biasanya itu cuma hanya awal-awal aja, nggak selalu. Nanti begitu berjalannya waktu, adaptasi dia udah bisa kembali normal lagi.
Dari tiga jenis KB seperti kontrasepsi, pil KB maupun IUD,
Tim medis tetap menghimbau masyarakat untuk memilih metode sesuai ketahanan tubuh masing-masing.
Dengan konsultasi dokter.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.